Negeri kita belum sepenuhnya terbebas dari sampah.
Bahkan Indonesia menyandang predikat juara dua penyumbang sampah plastik terbesar di dunia setelah Tiongkok.
Data dari Badan Pusat Statistik atau BPS menyebutkan bahwa sampah plastik di negeri ini.
Kini mencapai sekitar 64 juta ton per tahun.
Dan sekitar 3 juta ton di antaranya masuk ke lautan dan sungai.
Berbagai pihak berupaya mengelola sampah plastik, namun masih belum juga berhasil.
Lalu, apa saja kendalanya dan seperti apa terobosan yang dapat menuntaskan darurat sampah plastik di Indonesia?
Kita akan membahasnya dalam Insight kali ini.
Bersama saya, Desi Anwar.
Telah menjadi komponen penting dalam kehidupan masyarakat modern.
Peran plastik yang kini menggantikan banyak fungsi kayu dan logam.
Kian menimbulkan permasalahan bagi lingkungan.
Di balik keunggulannya, plastik juga memiliki efek samping yang besar terhadap lingkungan.
Karena sulit terurai secara alami.
Dibutuhkan waktu sekitar 500 hingga 1000 tahun agar plastik bisa terurai di alam.
Permasalahan sampah plastik di darat ini juga ikut terbawa ke laut.
Di Bali, sampah plastik telah menjadi masalah penting yang harus segera diatasi.
Demi menjaga keberlangsungan industri pariwisata di Pulau Dewata.
Sebenarnya di pantai tidak ada sampah.
Tapi sampahnya rumah-rumah kita itu.
Anyut kan, ke pantai juga.

Orang asing yang peduli sama sampah, orang lokal jarang.
Gerakan bersih-bersih pantai terus digaungkan.
Demi terwujudnya Bali sebagai destinasi wisata dunia.
Dukungan untuk menjaga kebersihan pantai-pantai di Bali.
Juga datang dari PT Coca-Cola Amatil Indonesia.
Salah satu perusahaan produsen minuman non-alkohol terbesar di Indonesia ini.
Berhasil mengangkut sekitar

menjaga kebersihan pantai di pulau dewata
menjaga kebersihan pantai di pulau dewata
Dari beberapa pantai di Pulau Dewata.
Seperti Kuta, Seminyak, Kedonganan, Jimbaran, dan Pantai Legian.
Menjaga Bali dari sampah juga dilakukan dengan membuat tempat pengelolaan sampah terpadu.
Atau TPST 3R.
Di Seminyak, Kuta Bali.
Sampai saat ini kita sudah hampir punya.
16.
Nah, itu proses pengangkutan dari sumbernya.
Sebagian kita jadikan barang lapak.
Sebagian lagi dari sampah dapur.
Kita jadikan untuk pakan ternak.
Kemudian untuk sampah kebun.
Sebagian lagi kita pakai untuk apa?
Proses untuk dijadikan kompos.
TPST 3 ini mampu mengolah sekitar 150 ton sampah per hari.
Yang diperoleh dari beberapa hotel, restoran, dan rumah tangga.
Di kawasan Seminyak.
Hasil pengelolaan sampah kemudian disalurkan ke lebih dari 400 pelanggan.
Yang umumnya merupakan pemilik hotel dan restoran.
Tim Liputan CNN Indonesia.
pertama yang saya ingin cakap adalah
Kebiasaan membuang sampah sembarangan dan kemasan plastik aneka produk.
Disinyalir sebagai penyumbang sampah plastik terbanyak di Indonesia.
Seberapa parahkah kondisi sampah plastik?
Di Indonesia, serta apa yang dapat dilakukan pihak masyarakat, perusahaan dan juga aktivis lingkungan dalam mengatasinya.
Kita akan membahasnya bersama Dini Trisyanti, co-founder dari Sustainable Waste Indonesia.
Dan Faiza Fauziah, Partnership and Program Development Waste for Change dalam Insight with Desi Anwar kali ini.
Halo Mbak Dini dan juga Mbak Faiza. Mbak Dini dari co-founder Sustainable Waste Indonesia.
Apa itu sebenarnya Sustainable Waste Indonesia?
Kita adalah sebuah perusahaan lokal bergerak di bidang konsultasi manajemen pengelolaan lingkungan, khususnya sampah.
Jadi fokus kami dari mulai kita dirikan perusahaan ini adalah untuk mendorong riset-riset pengelolaan sampah.
Mbak Desi. Jadi Sudah berapa lama ini?
Dari 2014, saya sendiri sebelumnya 15 tahun kira-kira ya sudah di sampah.
Ini 15 tahun.
Sampah sudah lebih dari apa sebenarnya latar belakangnya apa Dini?
Saya TL, teknik lingkungan.
Jurusan saya di kuliah teknik lingkungan.
Tapi sejak 2004 itu saya fokus ambil tentang sampah, masuk ke asosiasi persampahan.
Bergaul dengan teman-teman yang memang passionate di bidang sampah.
Sampai sejarahnya dulu kami mendorong undang-undang sampah tahun 2008 itu memang diawali dari teman-teman ini.
Baik, jadi segala macam data yang berkaitan dengan sampah.
Ini sudah hafal lah di keluar kepala oleh.
Karena ini bukan masalah yang baru ya. Ini.
Faiza, bagaimana di Waste for Change itu apa, NGO atau perusahaan?
Kalau Waste for Change kita startup yang memang bergerak di isu persampahan juga.
Fokusnya adalah lebih ke edukasi ke publik.
Sebenarnya nama Wish for Change itu ada 4 perubahan yang ingin kita tuju.
Yang pertama adalah C pertama adalah kaitan dengan consult.
Jadi memang kita ada riset konsultasi juga.
Yang kedua kita ada campaign.
Edukasi, training juga.
Ke masyarakat, ke sekolah ataupun komunitas.
Terus yang ketiga, C-nya adalah kita ada collect.
Jadi membantu gedung-gedung di Jakarta yang memang ingin melakukan pengolahan sampah secara bertanggung jawab.
Untuk sampahnya didaur ulang adalah dengan Waste for Change.
Sama yang keempat create.
Kita juga ada recycling.
Jadi memang cukup.
Dari sampah itu sendiri ya.
Ini startup.
Jadi ada edukasinya.
Tapi juga ada ininya, ada riset dan solusinya. ada riset,
Ini fundingnya dari mana?
Mulai dari dengan perusahaan juga.
Bisa kita jadi mitra riset dan juga mitra untuk CSR-nya.
Kaitan dengan edukasi ataupun community development.
So biasanya ada juga dengan grant juga.
Tapi kalau ini startup berarti ini ada digital ininya lah, aplikasinya dan lain sebagainya.
Saat ini kita sedang mengembangkan.
jadi ini sudah dikembangkan
Kenapa penting?
Karena ini sampah ini adalah tanggung jawab kita semua ya.
Kita secara pribadi, apalagi satu keluarga, household, satu negara, apalagi dan Indonesia merupakan salah satu.
Ini bukan kebanggaan ya.
Penyumbang sampah terbesar di dunia.
Dan sudah sering sekali foto-foto viral kura-kura yang mati ternyata isinya penuh dengan sampah.
Tidak lama waktu itu ikan paus yang di Wakatobi ditemukan ternyata tewas akibat sampah.
Ini dari hasil penelitiannya.
Sebenarnya kondisi sampah di khususnya sampah plastik ya di Indonesia ini.
Karena plastik ini yang merupakan masalah terbesar.
Ini bagaimana petanya dari segi ininya lah, magnitudenya?
Kalau saya melihatnya masalah sampah plastik ini nggak bisa dipisahkan dari masalah sampah yang secara utuh.
Jadi kita di Asosiasi Persampahan udah dari 15 tahun lalu mencoba menggaungkan.
Pentingnya ini karena kita lihat sampah ini anatominya itu kita harus paham dulu anatominya itu.
kalau saya istilahnya anatominya ini
Dari kepala sampai kakinya itu seperti apa?
Mungkin nggak sekompleks manusia.
Tapi kita memilahnya masalah di upstream.
Dari mulai di industri, di perusahaan menghasilkan packaging itu masalah di upstream sendiri udah satu isu.
Bagaimana sampah ini diolah menjadi bahan baku dan sebagainya.
Nah, yang sering kali menjadi

Jadi middle stream inilah yang sebenarnya bottom line-nya adalah pelayanan publik ya.
Nah, di situlah bottleneck.
Jadi kebersihan kota ini sejak 15 tahun lalu kita gaungkan memang agak lambat majunya.
Banyak sekali Itu kenapa? Karena
Sampah itu setiap hari, apalagi kota seperti Jakarta kan berpuluh-puluh ton ya kita produksi.
Betul, ribuan ton.
Jakarta tuh 6-7 ribu katanya sekarang ya ton sehari.
Itu berarti sekitar 1.000 2.000.
Truk sehari bolak-balik ke Bantar Gebang.
Jadi magnitude permasalahan sampah itu sejak undang-undang ini.
Makanya ada undang-undang khusus sampah kan, Mbak Desi, 2008 itu karena memang.
Itu 2008 pada undang-undangnya, sekarang sudah 2019.
Kan sempat longsor sebuah TPA di Bandung sampai 100 orang meninggal.
Iya, karena meledak ya metannya waktu itu.
Ya, itu juga.
Jadi dulu 2004 ada tsunami Aceh, 2005 ada tsunami sampah.
Jadi magnitude masalah sampah sebenarnya sudah sangat besar sejak zaman itu gitu.
Dulu memang belum sampai ke laut ya, masalahnya adalah masih di darat.
Tapi sebenarnya message-nya sama, bahwa sampah ini bom waktu.
TPA TPA, tempat pembuangan akhir, landfill itu di seluruh kota di Indonesia itu semuanya berdenyut-denyut nih, mau meledak kapan gitu ya.
Sampai sekarang masih terjadi.
Jadi magnitudenya sangat besar.
Ketika masalahnya sampai ke laut, itu sebenarnya gunung es aja fenomenanya.
Kita ngelihat paus dan sebagainya makan plastik itu sebenarnya fenomena gunung es aja.
Jangan-jangan ini laut itu sudah menjadi tempat pembuangan sampah terakhir bagi sampah-sampah kita yang.
Karena gini loh, yang namanya sampah itu kan dikonsumsi oleh seluruh manusia kan, dari mulai bayi sampai orang manula kan.
Dan mau di desa mau di kota, semua kurang lebih sampahnya sebenarnya udah tipikal di Indonesia.
Nah, kalau misalnya Indonesia yang luas ini hanya dilayani, katakanlah misalnya truk sampah punyanya Pemda, dia hanya bisa melayani tertentu karena keterbatasan dana dan sebagainya.
Maka wilayah-wilayah yang tidak terlayani mau nggak mau buang ke mana gitu.
Either dibakar atau ya buang gitu.
Jadi ya memang kurang lebih middle stream ini yang memang sangat.
Bagaimana Faiza Anda melihatnya? Apalagi jenis-jenis sampah yang paling prevalent di Indonesia ini apa?
Sebenarnya kalau misalnya dari jenis sampah itu banyak ya.
Di luar itu ada juga sampah lainnya seperti yang paling banyak ditemui itu seperti sampah popok.
Nah, sampah. Itu dia.
Sampah popok itu sekitar.
Itu semakin lama semakin meningkat ya. Belasan persen.
Itu semakin meningkat dan juga cukup challenging juga karena masuk kategori sebagai residu sampah yang sulit untuk didaur ulang.
Yang tentu saja jelas-jelas seperti ya kemasan.
Kemasan minuman dan lain sebagainya itu kan semua plastik ya.
Menurut Faiza, ini sudah termasuk darurat, sudah sangat mengkhawatirkan sehingga harus dilakukan langkah-langkah yang drastis.
Kalau tadi melanjutkan juga dari Mbak Dini, kalau misalnya kita ngelihat memang persoalan sampah itu kayak gunung es ya.
Jadi apa yang terjadi sampah di lautan itu lebih ke gejalanya.
Tapi akar problemnya itu sebenarnya adalah apa yang terjadi di daratan.
Apa yang terjadi dengan manajemen sampah selama ini.
Mulai dari sumbernya, dari masyarakat sampai terkelola sampahnya, apakah baik atau buruk.
Sebenarnya yang PR terpenting adalah bagaimana kita bisa mengelola.
sebelum sampah sampah itu mencapai ke ini bukan fenomena gunung es ini fenomena gunung sampah ini
ini adalah sampah yang terkenal di daerah
ini adalah sampah yang terkenal di daerah
fenomena gunungan sampah
Bagaimana sekarang kita harus, ini merupakan tantangan besar ya.
Dari middle level ini untuk bagaimana kita mengelolanya sebelum masuk ke laut.
Apalagi khususnya sampah plastik yang bisa ratusan tahun juga tidak akan terurai.
Dan ini merupakan ya problem ya bagi kita semua.
Kita istirahat sebentar.
Dini dan juga Faiza tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali.

Masih bersama Insight.
Topik kita kali ini mengenai sampah.
Khususnya sampah plastik.
Saya masih ditemani oleh Dini Trisyanti.
Nah, kita tadi bicara mengenai sampah.
Plastik yang memang sudah menjadi concern bukan saja kita tapi seluruh dunia saya rasa.
Tapi Indonesia merupakan salah satu penyumbang sampah plastik terbanyak di dunia.
Kalau tidak salah ini ada data dari BPS jumlah sampah plastik mencapai 64 juta ton.
Sementara yang masuk ke laut sekitar 3 sampai 4 juta ton.
Ini menarik tadi Dini dan Faiza juga mengatakan bahwa sebenarnya kalau sudah masuk laut itu sudah terakhir.
Harusnya kita bisa mengelolanya jauh sebelum ya sampah itu masuklah ke dalam laut.
Dan saya lihat pemerintah juga saat ini sudah commit ya, ada Ocean Conference tahun 2018.
Dan juga saya lihat masyarakat semakin concern ya, Dini.
Bagaimana? Ini kira kira apalagi peran-peran seperti NGO, perusahaan dan juga aktivis sampah di masyarakat kan bisa.
Apa yang bisa dilakukan supaya ya tantangan terberat bagaimana kita menggunakan.
Apa itu kemasan, apa hasil yang.
Karena kita hidup ya di dunia yang penuh dengan materi.
Materinya rata-rata terbuat dari plastik.
Dini, apa apa saja kira-kira tantangan yang?
Jadi kita memang harus memilah-milah ya di level mana kita bisa berkontribusi ya Mbak Desi.
Kalau di level individu ya kita selalu menggaungkan wisdom sebagai konsumen gitu kan.
Harus hemat, makan dihabiskan dan sebagainya kan itu.
Itu satu pasti gitu.
Tapi kalau menurut saya level yang kritikal itu sebenarnya level manajemen di tingkat kota. Manajemen tingkat kota.
Dan kebijakan di tingkat nasional gitu.
Kita dengan kondisi kita diklaim sebagai penyumbang terbesar sampah.
Itu apa sebenarnya sikap kita dan strategi negara kita, pemerintah kita untuk tidak sejauh.
Masih missing di khususnya di dalam manajemen perkotaan dan lain sebagainya untuk.
Apakah karena misalnya tempat pembuangan?
Akhirnya kurang.
Atau kurang tempat sampah di mana masyarakat bisa.
Jadi menurut saya critical point-nya adalah memang di tingkat kota.
Kalau berdasarkan undang-undang kan memang manajemen kebersihan kota atau manajemen sampah ini adanya di tingkat pemerintah daerah.
Nah, di situlah banyak hal hal yang masih perlu ditingkatkan lagi.
Jadi pemerintah daerah kita ini ada sekitar 500 kota kabupaten.
Mereka harus menghadapi masalah sampah ini setiap hari.
Tempat sampah TPA ketika udah penuh mau dibikin yang baru nggak ada yang mau.
Jadi masalah mencari lahan pembuangan baru saja sangat sulit.
Sementara kalau kita idealnya kita lihat harusnya diolah di tempat yang bukan ke TPA.
Itu bisnis model yang ada itu belum berjalan dengan baik.
Jadi pembenahan pembenahan di sisi ini dan mendorong percepatan bisnis model ini yang sebenarnya masih sangat krusial kalau dari sisi saya.
Jadi ketika itu sudah settle, baru kita bisa lebih kencang lagi menggaungkan ke masyarakat untuk edukasi dan sebagainya.
Karena sekarang ini misalnya gini, kita mengedukasi masyarakat untuk memilah sampah.
Tapi tidak ada sistem yang connect dengan yang sudah terpilah.
Konektivitasnya dan sustainabilitasnya masih.
kita pilah di rumah tapi ternyata nanti digabung lagi
Digabung lagi.
Ya kan, nggak kedaur ulang, nggak ke mana-mana.
Jadi itu sebenarnya kalau menurut saya.
Sebenarnya kan waste ini kan bisa dijadikan misalnya sumber.
Kita di Indonesia kan diuntungkan lah istilahnya, ada pemulung yang selama ini juga memilah-milah dan juga menjadikannya barang yang bisa digunakan.
Nah, ini bagaimana ya? Apa yang bisa dilakukan supaya ya kita bisa recycle, reuse, dan reduce.
3R itu betul betul kita terapkan sehingga jumlah sampah yang akhirnya dibuang itu jauh berkurang jumlahnya.
Kalau di Waste for Change kita melihat sampah itu sebagai material.
Karena kalau kita bicara sampah,
Itu lebih ke persepsi.
Bisa jadi orang melihat itu sebagai sesuatu yang tidak bermanfaat.
Tapi bagi pemulung, bagi industri daur ulang ini sebagai suatu yang sebenarnya bisa dimanfaatkan kembali.
Jadi di Waste for Change kita melihat sampah sebagai seperti material plastik, material kertas.
Bahkan di Wasteworks-nya ini kita melihat bahwa sebenarnya kan kalau contohnya di Jakarta.
Edukasi sudah banyak.
Awareness masyarakat sudah meningkat.
Misalnya udah mulai melakukan pemilahan.
Yang jadi challenge adalah.
Setelah memilah sampah dikemanakan?
Nah, Wasteworks-nya hadir untuk memfasilitasi juga.
Kita setiap bulannya ada recycling time untuk publik mendrop sampah yang sudah terpilah.
Kita juga ada dropping box.
Dropping box bekerja sama dengan Praise.
Sehingga sampah-sampah tersebut nanti kita pilah lebih lanjut.
Bahkan dari selama ini kan sampah tercampur.
Kita hanya lihat, oh, satu jenis aja.
Di waste nya itu pemilahan bisa sampai 50.
Dan ini bisa menjelma menjadi produk-produk yang berguna yang lainnya.
Kira-kira kalau dibanding dengan jumlah sampah di Jakarta, berapa yang di Aduh, kita masih daur ulang atau dijadikan bahan yang berguna lainnya itu bisa dihitung?
Kalau dari Waste for Change sendiri sebenarnya kita terus berusaha mengajak berbagai pihak untuk ikut terlibat.
Tapi kalau misalnya dari segi kontribusi.
Dengan banyaknya gedung ratusan sampai ribuan gedung di Jakarta.
100% ya, tapi paling tidak sudah ada inilah.
Kita we have to start somewhere. Kita mulai dari yang kecil.
Mudah-mudahan eskalasi menjadi besar.
Tapi Dini, ini kan yang tadi disebut sampai ini sebenarnya mindset.
Sebenarnya kan kalau dulu ya kita beli barang, kita pakai, terus habis kita buang.
Yang.
Kita masuk keranjang sampah atau buang ke sungai atau dan lain sebagainya.
Nah, ini jadi berarti harus ada mindset yang diubah ya.
Kita membeli sesuatu, tapi kemudian ini bisa dijadikan barang berguna yang berikutnya.
Ini bagaimana? Kita sebut circular economy.
Iya betul. Jadi kalau menurut saya mindset bahwa sampah ini sebuah resources itu sudah jalan di Indonesia.
Jadi pelaku-pelaku bisnis sudah jalan.
Mereka sangat kreatif mencari peluang-peluang ekonomi di situ.
Jadi kenapa informal sector di Indonesia ini sangat besar ya?
Saya pernah hitung dengan teman-teman Ikatan Pemulung.
Per ton, jadi dari sampah kresek aja mereka kan mendaur ulang nih.
Jadi sampah kresek itu bisa didaur ulang menjadi kresek lagi.
Penyerapan tenaga kerjanya itu bisa 80 orang per ton.
Jadi per ton kantong belanja plastik tuh yang sering kita anggap nggak bisa didaur ulang itu sebenarnya menyerap 80 orang per ton.
Jadi katakanlah misalnya ada 6.000 ton sampah plastik kresek, itu dikalikan 6.000 aja, potensi tenaga kerjanya sangat besar.
Itu ada nilai ekonomi di sana.
Jadi menurut saya mindset circular economy sudah ada di Indonesia, pelaku bisnisnya.
Nah, mungkin belum sampai level individual dan rumah tangga ya.
Karena memang bisnis ini sendiri masih banyak bersifat informal.
Tapi kalau saya lihat kreativitas dan inovasi teman-teman pendaur ulang di sisi industri itu sudah sangat baik.
Dan itu sangat membantu ya, karena yang salah satu dari sumber sampah itu adalah kemasan itu sendiri. Mungkin nanti.
Kita kan harus ada off takers.
Karena namanya sampah itu cycle-nya harus close gitu loh.
Kalau udah dipilah, kalau udah diolah, siapa yang akan nyerap?
Kan pertanyaannya itu.
Nah, di sinilah kunci industri daur ulang menjadi penting gitu.
Jadi kolaborasi ini akan menjadi critical point untuk circular economy.
Karena tanpa pelaku industri, katakanlah dia nggak bisa membuat produk baru dari hasil-hasil daur ulang.

Kalau Faiza ini siapa Anda melihat anak-anak khususnya ini kan Mas Faiza masih muda ya.
Ini seberapa involve mereka?
Anak anak, khususnya anak milenial, peduli terhadap sampah, peduli terhadap lingkungan dan juga ide ide kreatif yang hadir di mereka hadirkan.
Yang menarik itu kalau misalnya kita edukasi itu penggerak utamanya dua.
Yang pertama milenial, yang kedua ibu-ibu, ibu-ibu muda.
Karena kalau misalnya milenial ini mulai apa ya, mereka benar-benar sadar juga akan lingkungan.
Dan juga kalau misalnya kita berbicara terkait future ke depannya, justru akan jadi bom waktu kan sampah.
Jadi kalau misalnya sekarang memang yang paling banyak itu kalau dari segi milenial, kita sering diundang juga dalam berbagai acara.
Misalnya Sunday Market kita diundang di situ untuk berbagi edukasi dan juga misalnya ke universitas-universitas.
nah seberapa efektif misalnya
Efektif.
Misalnya gerakan tidak menggunakan tas plastik dan lain sebagainya itu dalam menghadapi tantangan seperti ini menurut Faiza?
Sebenarnya kalau dari segi
Ini sebenarnya lebih ke psikologis saja, tapi secara ini tidak terlalu berdampak.
Kalau misalnya kita melihat bahwa sebenarnya sampah itu lebih ke behavior ya, lebih ke perilaku.
Dalam tahapannya memang mungkin awal edukasi adalah awareness-nya.
Tapi sebenarnya kalau misalnya tahapannya awareness, interest, dan yang terakhir action.
Dan kita melihat kalau misalnya edukasi, ya nggak apa-apa edukasi dulu sebagai tahap awal.
Namun sebenarnya yang paling terpenting itu adalah terus mendorong mereka selain dari segi aware adalah untuk nanti tahap ke actionnya.
Jadi ini berlaku untuk kita sebagai masyarakat sehingga kalau kita ingin membentuk yang namanya circular economy.
Ini mau tidak mau kita semua harus terlibat ya.
Kalau tidak ya ada salah satu rantainya putus, akhirnya larinya ke TPA juga dan bahkan ke laut ya.
Kita istirahat sebentar ya Faiza dan juga Dini, tapi tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali.
Iya, masih bersama Insight dan juga masih membahas masalah sampah plastik serta penanganannya.
Saya ditemani oleh dua narasumber.
Mbak Dini dan juga Faiza. Saya ingat ya foto yang di mana ada kuda laut yang kecil, terus dia memegangnya apa untuk pembersih kuping itu.
Nah, itu betul betul menyentuh ya, karena ini sesuatu yang hanya manusia yang melakukannya, itu mengkotori, mencemari dan juga.
Membahayakan hidup apalagi makhluk makhluk yang ada di laut.
Nah, kalau kita lihat ini kan kita dari makanan, kosmetik, minum, semuanya lah, barang dan lain sebagainya, itu kan semua ada kemasan.
Istilahnya nggak ada lah kita membeli barang tanpa kemasan. Setelah kita membeli barangnya kemudian dimasukin lagi ke kantong plastik, kemudian dimasukin lagi ke tas plastik lebih besar.
Sehingga ini banyak sekali barang-barang yang kita gunakan yang sebenarnya.
Akhirnya merupakan waste.
Kalau dari segi industri yang paling banyak yang berkontribusi terhadap sampah, khususnya sampah plastik yang dari bahan bahan yang sulit untuk didaur ulang atau diurai.
Jadi kalau industri itu kan sebenarnya juga ada beberapa macam ya, Mbak ya.
Yang menjadi perhatian memang industri yang menjual produk yang pakai kemasan nih.
Nah, itu yang sekarang masih jadi banyak perhatian karena kemasannya ini setelah dipakai konsumen udah bukan di pabrik lagi ya, itu menjadi masalah kan.
Kalau dari jenis kemasannya sendiri sebenarnya yang masih cukup problematis adalah yang multi layer.
Kalau kita bicara plastik, plastik itu ada yang single layers, ada yang multi layers.
Kalau kantong plastik kresek itu? Itu single layer.
Sebenarnya sedotan, kantong plastik, kantong belanja ya itu adalah single layers dan itu sudah banyak didaur ulang oleh teman-teman industri daur ulang.
Tapi banyak yang belum sadar, maksudnya belum mengetahui hal itu.
Jadi dianggap ketika menggunakan kantong plastik itu menjadi masalah.
Karena tidak terserap oleh dorong.
Padahal itu sudah.
Yang menjadi masalah adalah yang multi layers.
Jadi misalnya kita mau kemasan kopi ya, kopi sachet.
Itu multi layers, ada yang metallizingnya, ada yang plastiknya.
Jadi nah, itu memang sachet-sachet itu banyak sekali, apalagi itu single use ya.
Apalagi kalau sachet kemasan yang kecil, nah itu biasanya yang dijual di
Standar kemasan itu dia nggak boleh keluar baunya gitu kan.
Kemudian nggak boleh leakage dan sebagainya.
Itu menjadikan teknologi multi layers itu sangat banyak dipakai oleh para industri.
Nah, saat ini yang saya tahu teman-teman pendaur ulang ini belum ada teknologi yang bisa menyerap secara signifikan ya.
Sehingga multi layers ini makanya dia disebut low value plastic.
Jarang yang mau mendaur ulang.
Dan ini kalau kita sering banyak banyak sekali kita temukan.
Mie instan itu juga amongst layers.
Di mana-mana kan, di tanah dan lain atau di pantai dan lain sebagainya.
Memang bukan saja merusak mata.
Tapi merusak lingkungan.
Kita ini apa biasanya kan dari industri ini.
Dari mereka kan harusnya diadakan inilah.
Tidak boleh misalnya memproduksi kemasan yang pada akhirnya seperti itu.
Sachet-sachet yang tidak bisa. Itu sudah ada pendekatan.
Ya, sudah. Jadi itu yang tadi saya bilang anatominya harus dari upstream sampai downstream.
Jadi pemerintah sendiri sejak Undang-Undang Nomor 18 tahun 2008 itu sudah mengadres dari upstream.
Bahwa ada masalah yang perlu solusinya dikontribusikan oleh industri nih.
Redesign, repackaging dan sebagainya itu menjadi peran industri.
Tapi kemudian itu kan harus bertahap ya. Kita nggak bisa serta-merta merubah industri packaging menjadi Atau.
Paling tidak mereka harus bertanggung jawab terhadap waste-nya.
Jangan sudah keluar dari toko istilahnya cuci tangan.
Jadi harusnya mereka tanggung jawab untuk.
Itu didorong juga ke sana, Mbak.
Didorong juga untuk bikin ekosistem.
Sehingga itu masuk.
Ke circular economy, masuk ke daur ulang.
Tapi memang ini perlu tahap waktu ya.
Karena kesulitannya adalah satu, teknologi yang multi layers belum banyak.
Yang kedua collectibility-nya, kan kecil-kecil tuh.
Kecil-kecil, gampang kesebar dan sebagainya.
Nah, kalau middle streamnya ini juga belum efektif melakukan model bisnis yang inovatif.
Maka akhirnya collectibility-nya masih rendah nih gitu kan.
Kececer dan sebagainya.
Sementara itu kan tidak bisa terlalu banyak digunakan ya untuk.
Objek-objek yang lain bagaimana?
Kalau Faiza ini sudah ada pendekatan misalnya dengan industri, dengan perusahaan.
Ini kan salah satu dari edukasi juga kan yang dilakukan.
Kalau misalnya kita dengan perusahaan-perusahaan, biasanya kita dalam bentuk salah satunya yang pertama diedukasi.
Edukasi di antaranya adalah perusahaan melakukan CSR.
Dan kita memberikan dari CSR-nya itu adalah pendampingan ke sekolah-sekolah.
Dari mulai awalnya sekolah masih nol banget.
Pengetahuan tentang sampah, jenis-jenis sampah kan ada banyak ya.
Nah, di situ kita memberikan inkubasi untuk sekolahnya biasanya sekitar 6 bulan.
Sehingga dari sekolah ini bisa melakukan pengolahan sampahnya secara mandiri.
Di situ juga kita menyediakan.
Kadang kan dari sekolah juga bingung nih, sudah dipilah, dikemanakan kita.
Menyediakan juga box sehingga dari box ini nanti siswa-siswanya membawa sampah-sampah.
Misalnya contohnya sampah-sampah plastik.
PT-nya, di drop di sana.
Nah, nanti dari Wasteworks sendiri akan mendaur ulang.
Sehingga timbul juga behavior dari siswanya punya kesadaran.
Oh, sampah ini daripada nanti berakhir ke TPA atau sampahnya berakhir ke sungai.
Dengan adanya daur ulang itu menjadi aksi yang sangat baik untuk dijalankan.
nah ini tadi kan pemulung misalnya kan memberikan peluang ya lapangan kerja lah bagi para pemulung atau pemilah

Sampah. Nah, ini sekarang kan juga banyak yang bank-bank sampah.
Seberapa efektif itu dalam mengurangi jumlah sampah?
Kalau kita bicara bank sampah itu tujuan utamanya adalah lebih ke edukasinya.
Soalnya agak cukup sulit juga ketika kita mendorong hal yang terkaitnya dengan ekonomi.
Karena kalau misalnya dari segi keberjalanannya, bank sampah itu semangatnya yang perlu didorong adalah kaitan dengan memilah sampah ataupun mengurangi sampah.
Kita berbuat sesuatu yang lebih baik dengan lingkungan.
Iya, dan juga sebagai pendapatan atau penghasilan tambahan ya khususnya.
Kalau misalnya itu menjadi insentif sendiri, jadi orang tidak akan membuang sampah begitu saja, tapi bisa ditukar oleh uang.
Tapi di Indonesia ini Anda sendiri melihat bagaimana secara keseluruhan industri recycling kita.
Kalau tidak salah kan sekarang banyak misalnya bantuan atau ya untuk menggunakan sampah itu sebagai sumber energi.
diolah lagi menjadi
Diolah lagi menjadi tenaga listrik dan lain sebagainya. Itu bagaimana?
Jadi ada dua hal ya. Jadi kalau untuk sampah plastik menjadi material, jadi recycling itu rantai value chain-nya sudah cukup.
Cukup baik ya untuk beberapa jenis PET bottle, PP cup, HDP dan sebagainya itu cukup settle. Tapi memang masih terkonsentrasi di Jawa, Jawa dan Sumatera ya. Nah,
Kalau yang untuk energi kita sama sekali belum ada.
Karena ini biasanya bio kan dari.
Sampah-sampah organik juga.
Ya, maksudnya gini, kalau misalnya plastik untuk menjadi sumber energi itu butuh investasi besar.
Karena dia harus capital investment-nya tinggi dan sebagainya. Tapi kalau untuk daur ulang itu menurut saya industri di Indonesia daur ulangnya jauh lebih mandiri daripada di Eropa.
Mereka ekspor saja.
Ke negara berkembang. Tapi di Indonesia mereka para informal sektor ini mengumpulkan, menggiling, mencacah.
Sampai kemudian jadi produk baru, apakah jadi bantal, apakah jadi mebel dan sebagainya, itu sampai ke situ.
Jadi menurut saya itu jauh lebih apa ya, lebih keren gitu loh daripada industri daur ulang di luar negeri yang hanya ekspor.
Dan ini yang harusnya banyak diapresiasi.
Tapi ke depan ini bagaimana? Circular economy kan berarti ada peran masyarakat, pemerintah, industri, dan dibantu oleh teman-teman aktivis dan inisiatif-inisiatif seperti kali ini.
Ini bagaimana supaya jalan secara efektif Anda melihat?
Sehingga betul-betul waste ini betul-betul waste for change gitu.
Oke, kalau misalnya berbicara tentang sistem yang terjadi saat ini adalah sistem linear ya.
Di mana sampah itu take make dispose. Jadi sampah ini diletakkan, diangkut, lalu dibuang.
Terus kita nggak tahu mau ke mana.
Iya, dengan adanya ekonomi sirkular melihat sampah sebagai suatu material untuk dimanfaatkan kembali buat industri, inilah sebenarnya yang perlu didorong.
Dan juga yang perlu kita sadari adalah.
Sebenarnya isu sampah ini bukan hanya isu satu pihak, bukan hanya kaitan tanggung jawab pemerintah, bukan hanya kaitan tanggung jawab produsen pula.
Tapi kalau misalnya kita bicara tentang upstream, yang paling sumber awal sampah ini adalah sebagai masyarakat itu sendiri.
Yang mana kita harus kita memiliki kesadaran juga untuk terus menjaga lingkungan Indonesia menjadi lebih baik.
Dan kalau kita bicara tentang persampahan, sebenarnya ada 5 aspek kunci yang perlu diperhatikan.
Baik itu pengelolaan dari segi manajemennya ataupun di tingkat kota.
Yang mana yang pertama ini dari segi governance-nya.
Adanya kelembagaan dalam pengelolaan sampah.
Yang kedua adalah dari segi pendanaan.
Yang ketiga, dari segi partisipasi dan kesadaran semua pihak.
Yang keempat regulasi dan juga teknis.
Ketika lima aspek ini berjalan secara optimal, maka pengolahan sampah akan lebih baik.
Mbak Dini dan juga Mbak Faiza, terima kasih banyak.
Luar biasa kerja kerasnya.
Kita harapkan sukses ya dalam membantu untuk menangani masalah sampah yang kian hari kian menumpuk.
Sekali lagi terima kasih.
Ya, tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali bersama narasumber lainnya.
Siapa? Tetaplah bersama kami.
Ya, kembali bersama Insight, dialog kita kali ini mengenai masalah sampah serta penanganannya.
Dan kita juga nanti akan terhubung dengan Ben Jordan, Senior Director of Environmental Policy dari Coca-Cola Company.
Langsung dari Atlanta, Amerika Serikat.
Tapi sebelumnya dengan Pak Tri.
Nah, tadi kita sudah bicara.
Mengenai yang namanya sampah, pengelolaannya dan lain sebagainya.
Saya lihat juga produsen ini merupakan ya istilahnya hulu lah dari mata rantai ini sangat penting.
Karena memiliki tanggung jawab untuk memastikan bahwa kemasannya, packagingnya itu nanti tidak akan menjadi berkontribusi terhadap sampah.
Dan saya lihat memang kalau kita membeli barang itu wah produsen itu wah sangat ini karena tuntutan marketing dan lain sebagainya.
Supaya barangnya lebih diminati itu biasanya packagingnya itu luar biasa mewah.
Tapi ternyata kan akhirnya jadi sampah saja, begitu pula kemasannya.
Ini bagaimana? Karena setahu saya di Ocean Conference tahun 2018 itu pemerintah dan perusahaan-perusahaan kan sudah membuat komitmen.
Apa sih komitmen dari Coca Cola misalnya sebagai salah satu produsen dari sampah, khususnya sampah plastik?
Terima kasih Mbak Desi, terima kasih atas kesempatannya untuk sharing pada hari ini.
Memang kita melihat dari Coca-Cola Company maupun Coca-Cola Indonesia, memang isu plastik ini menjadi isu yang sudah menjadi perhatian semuanya.
Dan kami dari sisi Coca-Cola memang melihat bahwa plastik adalah sesuatu yang sangat berguna untuk industri kami.
Dimanfaatkan untuk sebagai packaging kami.
Tetapi kami juga melihat pentingnya mempunyai tanggung jawab untuk bagaimana turut menjadi solusi dari isu masalah sampah.
Betul sekali.
Nah, kami berkomitmen yang sudah disuarakan oleh CEO kami tahun lalu adalah kita punya aspirasi yang kita sebut World Without Waste.
Dunia tanpa sampah.
Dunia tanpa sampah.
Bagaimana kami menerjemahkan itu.
Kami melihat bahwa di tahun 2030 kami berkomitmen untuk dapat membantu mengkolek dan merecycle seluruh packaging yang kita pakai.
Itu cara meng-collect dan recycle-nya itu bagaimana?
Nah, ini memang kita banyak metode yang sedang dieksplor di seluruh dunia.
Tapi kami melihat sebenarnya isu mendasar adalah dari sistem collectionnya juga.
Jadi kita ada tiga framework sebenarnya yang kita lihat dari sisi World Without Waste.
Nah, desain itu adalah fokus ke arah bagaimana kita mendesain packaging kami sehingga lebih mudah di recycle dan lebih mudah untuk diolah kembali menjadi bahan baku.
Itu juga terkait juga dengan fokus kami, yaitu bagaimana kita bisa dapat menggunakan recycled material sebagai bagian daripada packaging kami.
Nah, itu perlu proses.
ini masih dalam tahap awal
Ini masih dalam tahap awal atau memang sudah diterapkan?
Di beberapa negara kami sudah terapkan.
Jadi kami ambil contoh misalnya di Meksiko.
Kami sudah menggunakan produk minuman air dalam kemasan kami di sana.
Nah, di Indonesia memang itu masih menjadi proses.
Karena terus terang memang infrastrukturnya belum siap.
Artinya produsen yang bisa memproduksi food grade recycled PET masih belum banyak.
Sehingga itu perlu juga dibangun.
Ya, bertahap lah.
Disesuaikan dengan negara di mana Coca Cola itu berada kan.
Itu yang terus terang kami juga turut untuk berusaha mendorong ke arah sana.
Ini dengan pemerintah Indonesia ini komitmennya itu dalam bentuk apa?
Ini tertulis dan memang dengan ada target tertentu.
Dan kalau tidak dilakukan apakah ada sanksinya atau bagaimana nanti?
Memang ini sebenarnya lebih arah komitmen kami internal.
Jadi secara global Coca-Cola sudah menyuarakan ini.
Dan di setiap negara di mana Coca-Cola berada harus mencari strateginya bagaimana untuk bisa memenuhi ini.
Di Indonesia kami tentunya juga berkomunikasi dengan pemerintah.
Dan juga mencoba melakukan sinergi dengan target pemerintah.
Kita tahu pemerintah punya Jakstranas.
Kita tahu pemerintah juga punya action plan terkait dengan.
Kami mencoba melihat apakah target yang kami tetapkan tadi bisa align nggak dengan di Indonesia.
Harusnya bisa align ya karena.
Indonesia kan punya green economy.
Dan kita juga punya target Paris Agreement dan lain sebagainya.
Tapi Pak Tri, saya ingin lebih tahu misalnya cara-cara khususnya dari Coca-Cola, your parent company.
Yang ada di Atlanta bagaimana untuk membantu ya dalam ya mendesain ataupun mengurangi jumlah sampah plastik yang dilakukan ini.
Kita sudah tersambung dengan Ben Jordan.
Ben Jordan ini berada di Atlanta.
Let's start with Coca-Cola as a business.

For years, there has been speculation that your company may contribute to the world plastic pollution. Your
Comments, please.
Food and beverage packaging is an important
Part of our modern lives, but the world has a packaging waste.
Problem. Like many companies that make products we all love, our packaging is part of this global challenge. We, along

Solutions in order to cut plastic waste exactly?
We are rethinking how we produce, recycle, and reuse our packaging, and even
How we get our products to consumers in the first place. This
Includes packageless delivery innovations like Coca-Cola Freestyle.
At the same time, we are working to use less virgin plastic in the bottles we produce.
We're committed to using more recycled plastic, and we're working toward lighter packages that use less material in their production. Ya.
What has Coca-Cola Company actually approached other multinational companies and also the government in order to support your World Without Waste campaign?

Campaign. We will need help from many partners in this endeavor. No single
Company, organization, or government can do this alone because the issues and solutions are complex and global.
For example, we joined and support the PRAISE Coalition in Indonesia, which is coming together to drive new industry approaches to packaging.
ini semua adalah inisiatif multi penggunaan dengan pemerintah yang berpengaruh untuk memperoleh kembali ke dunia
kami juga mendengar bahwa coca cola telah memanfaatkan untuk menggabungkan semua pakej pada tahun dua ribu tiga puluh
apakah anda yakin anda akan dapat mencapai target

That you will be able to meet the target?
fund pembelian pertama yang terlibat dalam mengembangkan plastik laut di tenggara dan tenggara asia tenggara
Million to Circulate Capital's Ocean Fund, the first
Investment fund dedicated to addressing ocean plastic in South and Southeast Asia. Successful
Models already exist in countries such as Australia,
Mexico, India, Brazil, and South Africa.
By working with our bottling partners,
Reputable NGOs, local
Communities and consumers, we will find the best path forward, market by market, as

Demikian Ben Jordan.
Senior Director of Environmental Policy di Coca-Cola Company yang berada di Atlanta.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Kita akan kembali.
Jadi tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan insight dialog kita mengenai masalah sampah plastik serta cara-cara untuk menanganinya.
Dan di studio ditemani oleh Triyono Priyo.
Susilo.
Tadi kita sudah menanyakannya langsung kepada Ben Jordan.
Langsung dari Atlanta.
Dan ternyata Coca Cola memiliki target yang cukup ambisius.
Tahun 2030 katanya semua produk packaging itu akan dihasilkan dari daur ulang.
Nah, ini tapi di Indonesia itu masih dalam proses ke arah ke sana.
Tapi ngomong-ngomong khusus untuk di Indonesia.
Jumlah produk yang dikeluarkan oleh, dijual oleh Coca Cola.
Apakah itu dalam bentuk kaleng atau botol plastik dan lain sebagainya itu.
Itu berapa kalau ditotalkan dan berapa persen yang masuk ke dalam recycling proses?
Karena ini penting.
Mungkin kalau saya coba jawab pertanyaan kedua dulu, Mbak Desi.
Jadi memang salah satu proses awal untuk kami bisa melakukan.
World Without Waste di Indonesia adalah memahami data.
Jadi yang kami lakukan adalah tahun lalu kami melakukan satu kajian spesifik di Jakarta.
Karena Jakarta adalah kota besar dan memang konsumsi produk Coca Cola salah satu yang paling tinggi.
Nah, kami melihat bagaimana sih profil dari sisi pengelolaan sampah plastik botol dan juga aluminium.
Dan dari data tersebut terlihat bahwa.
Yaitu dengan informal sector, dengan tukang loak, dengan recycling itu sudah berjalan.
30%, lumayan banyak. Ini yang akhirnya lolos ke.
Itu sebagian masuk ke TPA, sebagian juga lolos ke sungai dan akhirnya ke laut.
Nah, itu menjadi challenge utama.
Artinya dari sisi seluruh pelaku usaha maupun juga stakeholder lain untuk bisa membantu ke arah sana, memperbaiki itu.
Karena aluminium nilainya juga lebih tinggi.
Daur ulangnya.
Di luar Kenapa?
Karena lebih tinggi, value-nya lebih tinggi.
Lebih populer lah untuk recycling.
Untuk pemulung itu value-nya lebih tinggi, nilainya lebih tinggi.
Sehingga mereka menjadi terinsentifas untuk mengambil dan kemudian menjual lagi produk itu.
Nah, itu yang mungkin menjadi salah satu finding utamanya kita.
Yang memang sebenarnya dari situ kita coba mulai berpikir bagaimana kita bisa membantu.
Nah, Coca-Cola sendiri memang kalau kita bilang apakah kita memakai plastik itu cukup banyak, cukup banyak, Mbak.
Tapi kita bukan paling besar, kita bisa dianggap di Indonesia.
Tapi sebenarnya bukan dari si number yang kita lihat, adalah bagaimana kita coba membantu itu.
Nah, itu yang kita coba fokuskan arahnya, Mbak.
Ini berarti kan harus ada upaya dari masyarakat ya.
Nah, ini bagaimana kerjasamanya? Apakah ada misalnya kalau beli Coca Cola atau ini kemudian bisa dikembalikan atau sehingga tidak akan dibuang begitu saja ke tempat sampah.
Yang nanti akhirnya kalau tidak di recycle dengan baik atau dipilah-pilah ya akhirnya masuk ke tempat ini TPA.
Ini sudah hilang biasanya, sudah repot untuk melakukan daur ulang.
Nah, pertanyaan bagus sih, Mbak Desi. Memang kita melihat sebenarnya mungkin lebih ke arah bagaimana kita bisa membangun pemahaman.
Jadi memang sampah itu kan kalau kita melihatnya sebenarnya lebih ke isu mindset juga dan isu gaya hidup, Mbak.
Jadi kita mencoba mentransform pemahaman masyarakat dan tentunya kami sendiri ya, bahwa sampah plastik itu jangan dilihat sebagai sampah tapi dilihat sebagai bahan baku.
Sehingga ada value-nya.
Sehingga tentunya itu menjadi masyarakat untuk tergerak untuk bagaimana bisa membantu proses sehingga sampah tadi bisa diolah kembali menjadi apakah di recycle atau menjadi yang lain.
Nah, ini yang kita coba dorong.
Nah, ini yang apa kalau kita pernah ada program yang kita sebut namanya Plastic Reborn.
Nah, itu kita mendorong, memberikan suatu contoh di mana sampah plastik kemasan tadi kita olah menjadi multifunction bag yang kemudian dijual oleh startup secara online.
Dengan ada value yang tinggi.
Dan itu menjadi bisnis model bagi startup tersebut.
Nah, ke depannya kami mencoba mendorong untuk Plastic Reborn ini bisa mengarah ke bigger collection system, Mbak.
Jadi kita bekerja sama dengan digital startup, dengan anak-anak muda untuk mendorong bagaimana supaya collection system itu bisa dibangun lebih efisien.
Nah itu dia, karena perlu ada recycling plant di mana ya kalau kita misalnya rumah tangga ingin memilah-milah ya ada tempatnya lah.
Sampah ini bisa dititipkan.
Nah, selain itu mungkin juga satu sisi lagi, Mbak.
Tentunya Coca Cola sebagai company kita juga banyak brand yang minuman kita.
Nah, kita juga sekarang mendorong dari sisi brand kita untuk terlibat untuk mulai mengkampanyekan call to action sehingga sampah plastik itu jangan dibuang sembarangan.
Tapi juga mulai di recycle.
Ya, Pak Tri, tadi ada yang menarik tadi dikatakan oleh Ben Jordan mengenai yang teknologi yang digunakan oleh Coca-Cola untuk menciptakan barang-barang yang lebih biodegradable.
Nah, ini di Indonesia juga sudah mulai diterapkan atau kita masih sesuatu yang dalam proses?
Untuk teknologi memang kita mengeksplor berbagai macam teknologi.
Nah, teknologi yang tadi disampaikan Mr. Ben Jordan adalah disebut plant bottle.
Di mana bahan baku plastiknya diambil dari bio, which is dari tanaman.
Sebenarnya tidak biodegradable, tapi lebih ke bahan baku awalnya bukan memakai minyak bumi, tapi memakai tanaman.
Nah, memang itu yang menjadi tujuan besarnya kami, yaitu kami mengarah ke recyclingnya sendiri, Bu.
Tapi ini berarti ada cost lagi dan barangnya bisa jadi lebih mahal atau bagaimana?
Sebenarnya dari sisi ekonomisnya kita coba supaya harganya tidak jauh beda dengan harga plastik yang saat ini ada.
Jadi memang tentunya itu bergantung kepada efisiensi dari pada sistem dan juga bahan bakunya.
Tapi yang kita melihat adalah sebenarnya apa yang disampaikan oleh Ben Jordan adalah kita juga berusaha mengurangi pemakaian resources yang tidak renewable.
Itu penting karena kita mau nggak mau kita ngomong secara besarnya ada climate change, ada lain sebagainya, kita mesti berpikir ke arah sana.
Juga mungkin salah satu yang penting adalah penggunaan air kan. Kalau kita lihat sekarang bukan hanya sampah saja kalau kita bicara lingkungan.
Tapi ada masalah krisis air dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Sudah ada pengurangan-pengurangan hal-hal yang merusak lingkungan dalam proses produksi produk-produk Coca-Cola?
Pasti itu salah satu menjadi pertimbangan mendasar kita.
Sebagai contoh misalnya kami bisa juga sampaikan bahwa terkait dengan air sendiri.
Kami juga sejak tahun 2006 sudah mulai melakukan program di mana air yang kita pakai dalam proses produksi kita, jumlah yang sama kami akan kembalikan ke alam.
Itu sudah kami lakukan.
Gitu. Jadi lebih dari yang digunakan.
Lebih dari yang kita gunakan.
Alhamdulillah itu kita bisa lakukan dan tentunya ke depannya kita berusaha maintain untuk tetap positif di sana.
Karena memang sekarang perusahaan-perusahaan mau tidak mau harus ramah lingkungan dan lain sebagainya.
Kalau tidak ditinggalkan oleh para konsumen.
Mungkin terakhir tadi target 2030, kita 2009 sebenarnya kan lebih dari 10
Tahun, tapi tidak, itu bukan waktu yang panjang, tapi bukan waktu yang pendek juga.
Apakah kira kira bisa tuh target semua packaging itu akan dibuat dari yang sudah didaur ulang, itu realistis untuk Coca Cola di Indonesia?
Tentunya itu sesuatu effort yang kita harus lakukan bersama.
Tidak bisa mungkin Coca-Colanya sendiri.
Tadi disampaikan oleh Ben juga, kami berkoalisi dengan beberapa perusahaan-perusahaan lain dalam suatu koalisi berbentuk PRACE.
Di mana kami sedang mengeksplor model pengelolaan sampah kemasan plastik.
Yang lebih ramah lingkungan, yang mudah-mudahan bisa mendorong pembentukan sirkular ekonomi.
Sehingga akhirnya sampah plastik yang dihasilkan oleh produsen seperti kami bisa ditarik dan diolah kembali menjadi bahan bakar.
Dan kerjasama dengan pemerintah saat ini bagaimana?
Pasti itu sesuatu yang kami lakukan.
Biasanya justru pemerintah kadang-kadang bukannya mempermudah tapi justru mempersulit ya.
Malah kebetulan kami konsultasi juga dengan pemerintah.
Terkait dengan koalisi tersebut dan juga terkait dengan plannya.
Dan alhamdulillah pemerintah sangat mensupport, dari KLHK sangat mensupport.
Dan KLHK juga menyampaikan bahwa itu sesuai dengan roadmap Jakstranas.
Di mana setiap perusahaan itu harus membangun rencana kerja 10 tahun ke depan seperti
Iya, supaya kita nanti kita dunia tanpa sampah.
Without waste ini memang merupakan kerangka acuan kita semua ya.
Bukan hanya satu atau dua perusahaan, bukan hanya pemerintah saja.
Dan juga kita semua dalam suatu yang kita sebut circular economy.
Jadi bukan hanya kita membeli, mengkonsumsi terus membuang.
Tapi harus dipikirkan.
Tidak boleh ada sampah.
Betul sekali, Mbak Desi.
mudah mudahan bisa kesana kesana
Terima kasih banyak.
terima kasih mbak desi
Sampah, terutama sampah plastik, berdampak sangat negatif bagi ekosistem baik di darat maupun di laut.
Dan sangat berbahaya bagi kelangsungan.
Hidup kita semua.
Untuk itu harus ada penanganan yang komprehensif serta kolaboratif.
Baik antara pemerintah, industri, dan juga kita-kita ini, masyarakat.
Nah, salah satu penanganan sampah adalah dengan circular economy.
Atau dengan memilah dan mengolah sampah sehingga memiliki nilai ekonomi.
Selain itu, semua industri yang terkait dengan kemasan plastik juga harus mulai mengubah kemasan produknya menjadi kemasan yang jauh lebih.
Ramah lingkungan.
Sehingga tujuan dunia tanpa sampah bisa terwujud.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.